Bisa jadi. Makasih ya. Terima kasih, Bu. Makasih, Bu. Udah ada, Bu.
Ini penetapan UMP kan menggunakan dasar Undang-Undang Cipta Kerja yang sudah meminta kepada Undang-Undang Cipta untuk membuat aturan turunannya dalam bentuk peraturan pemerintah.
Aspirasi kita dengarkan, nanti kemasukan itu akan digodok di Dewan Pengupahan Nasional. Tapi make sense.